Sabtu 13 Mei 2023 sekitar pukul 3 sore, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Tampak memasuki gedung Komisi Pemilihan Umum RI Jalan Imam Bonjol, Jakarta Pusat.
Kedatangan Cak Imin bersama beberapa pengurus partai seperti Sekjen PKB Hasanuddin Wahid.
Dan Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawaid diterima langsung oleh Ketua KPU RI Hasyim Asy'ari.
Di ruang sidang utama kantor KPU RI.
Pada kesempatan itu, Cak Imin menyatakan bahwa PKB mendaftarkan sebanyak 580 bakal calon anggota DPR RI.
Dan secara serentak mendaftarkan bacalek tingkat provinsi dan kabupaten di KPU daerah masing-masing.
Untuk dirinya sendiri, Cak Imin menyatakan tidak akan maju dalam pemilu serentak sebagai anggota legislatif.
Betul, saya diperintah oleh para kiai, Dewan Syuro, Ijtima Ulama untuk tidak boleh.
Nyalon legislatif.
Karena dipersiapkan untuk nyalon presiden.
Presiden atau wapres.
Kalau tidak capres ya cawapres.
Yang penting bukan Wantimpres.
Usai pendaftaran bacalek oleh PKB, giliran pengurus Partai Gerindra yang tampak hadir di gedung KPU RI.
Dipimpin oleh Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Rombongan pengurus Partai Gerindra diterima oleh Ketua KPU RI Hasyim Asy'ari di ruang sidang utama kantor KPU RI pada pukul 3.30 sore.
Partai Gerindra juga mendaftarkan 580 bakal calon anggota legislatif yang akan berlaga di pemilu serentak pada tahun 2024 nanti ke KPU RI.
Di hadapan media, Muzani menyebutkan beberapa bacaleg yang baru bergabung dengan Partai Gerindra, termasuk nama yang sebelumnya disebut-sebut bakal jadi kejutan.
Di antara nama-nama tersebut adalah ada Melly Goeslaw, ada Ahmad Dhani, ada Taufik Hidayat.
Ada Ari Sihasale, ada Dery Drajat, ada Didi Mahardika, putri dari Ibu Rahmawati, putra dari Ibu Rahmawati Soekarno, ada Ade Jona, pengurus pusat HIPMI.
Ada Eurico Guterres, yang juga baru saja menyatakan gabung bersama kami adalah ada Kang Dedi Mulyadi.
Pendaftaran bacalek dari kedua partai ini menjadi penutup pendaftaran bacalek hari ke-13 di KPU RI.
Data dari KPU RI hingga penutupan pendaftaran pada Sabtu sore ini, baru 10 dari 18 partai peserta pemilu yang mendaftarkan bacalegnya.
Sesuai dengan jadwal, Minggu tanggal 14.
Mei 2023 merupakan hari terakhir pendaftaran bacaleg untuk pemilu serentak tahun 2024. Gatot Trihardianto,